Musibah banjir yang melanda Kabupaten Gowa pada 22 Januari lalu.
Membuat 3.500 lebih warga mengungsi.
Sebagian dari pengungsi ini ada yang memilih untuk kembali ke rumah.
Dan berikut ini adalah kisah satu keluarga yang selamat dari terjangan banjir.
Beginilah kondisi rumah keluarga Bahar yang berlokasi di tepian Sungai Jeneberang, Gowa, Sulawesi Selatan.
Rumah yang dibangun seadanya menggunakan kayu dan asbes.
Berhasil selamat dari terpaan banjir bandang 22 Januari 2019 lalu.
Pria 37 tahun ini tinggal bersama istrinya Sri dan kesembilan anaknya.
Rentang usia antara anak anaknya tidak terlalu jauh.
Si bungsu bernama Bulan ini berusia 4 bulan.
Anak kelima sampai ke-8 hanya berjarak 1 tahun.
Sedangkan sang kakak yang paling besar berusia 20 tahun.
Pada waktu banjir datang, Bahar dan istri berada di rumah bersama si bungsu.
Sedangkan 8 anak lainnya tersebar di luar rumah.
Beruntung, sang paman dibantu anak yang paling besar.
Dengan sigap mencari keberadaan anak-anak ini satu persatu.
Dan terkumpullah mereka dalam kondisi selamat di pengungsian. Kayaknya mau pingsan saya karena saya lihat air sudah ada di rumah saya, sudah ada itu. Anak-anak saya juga pergi lari cari-cari dan di mana semua air. Akhirnya saya temukan semua.
Saya pergi mi naik di lantai 3 di mall. Bersyukur mi saya itu karena saya bisa berkumpul semua sama anakku, bisa saya selamatkan semua, bersyukur saya sama Tuhan. Sehari-hari Bahar berprofesi sebagai petugas kebersihan di Pasar Induk Minasa Maupa Gowa.
Ia kesusahan karena belum bisa kembali bekerja.
Karena masih cedera ketika mencoba menyelamatkan hewan ternaknya saat banjir.
Saya punya anak, lebih baik mengutang daripada kita mencuri. Lebih baik mengutang kalau dikasih sama orang. Itu saya pikirkan. Jadi sampai sekarang masih ada utang saya itu. Sampai saat ini Bahar dan keluarga tinggal di pesisir sungai di atas tanah milik pemerintah kabupaten.
Ketika ditanya terkait relokasi,
Ia mengaku tidak keberatan asalkan pemerintah bisa membantu menempatkannya di rumah yang lebih layak.